Harga emas batangan PT Aneka Tambang atau Antam terjun bebas, harga jual logam mulia Antam per gramnya terkoreksi Rp12.000.
Berdasarkan data dari situs resmi Antam, harga emas berada di level Rp928.000 per gram per hari ini.
Harganya turun Rp12.000 dari sebelumnya Rp940.000 per gram Rabu kemarin.
Penurunan harga juga berdampak pada buyback atau pembelian kembali.
Terjadi penurunan Rp17.000 per gram, di mana sebelumnya Rp850.000 per gram turun menjadi Rp833.000 per gram.
Harga jual emas berukuran 0,5 gram senilai Rp514.000, 2 gram 1,79 juta rupiah, 3 gram 2,55 juta rupiah, dan 10 gram 8,77 juta rupiah.
Harga jual emas sudah termasuk pajak penghasilan atau PPh 20.